Menurut Rosa, anaknya yang ganteng yang suka jemput dia itu sekarang udah meninggal.
Jadi Andin itu nikah sama kakaknya.
Ya, mama ikut sedih sih lihat Rosa.
Dia kehilangan anaknya, papa tahu lah gimana rasanya kalau ibu kehilangan anaknya, ya kan?
Dunia itu memang sempit ya.
Enggak, aku gak mikirin apa-apa.
Aku tuh cuma stres aja udah lama gak pemotretan.
Aku harus ketemu sama orang-orang yang baru lagi.
Kan gak semuanya cocok, sayang.
Aku cuma kepikiran itu aja sih.
Kita makan, udah ditunggu sama mama sama papa.
Kayaknya kamu aja deh sama mama papa yang makan, aku udah kenyang.
Aku tadi udah makan, sayang.
Sempat makan kok tadi di pas pemotretan.
Nih, gue kecapean.
Tadi gue jalan kaki dari gang ke sini.
Lagi jalan kaki ya capek.
Udah semuanya kan ya?
Yaudah, saya permisi ya.
Mau ngopi dulu, Pak Randy? Biar saya.
Bikinin? Gak usah, makasih.
Bukan seneng lagi, Mbak.
Hidup Kiki itu menjadi berwarna, berkilau, bercahaya, dan membahagiakan.
Emang lu diapain sama Randy?
Maksud Mbak Mirna apa nih?
Kan tadi lu bilang membahagiakan.
Terus juga seneng berbunga-bunga apa ya begitu maksudnya.
Terima kasih atas bantuannya.
Gara-gara Mbak Mirna bantuin Kiki.
Kiki jadi bisa berduaan sama Mas Randy, Pak. Sakit ya.
Udah beresin ah.
Papa gak suka cara Nino tuh memperlakukan Elsa.
Nino tuh terlalu cuek sama Elsa, Ma.
Padahal Elsa tuh baik sekali sama Nino.
Papa harus bicara sama Nino.
Papa nggak berniat sama sekali untuk mencari tahu masalah apa di antara mereka.
Apa yang seharusnya dilakukan sebagai kepala keluarga pada keluarganya.
Ya, iya sih, Pa.
Jangan sampai pernikahan Nino gagal lagi.
Iya.
Dulu Papa nggak pernah menyangka pernikahan Nino dan Andin akan berakhir.
Mama juga kalau ingat itu sedih juga.
Jadi ternyata Aldebaran itu anaknya teman mama.
Papa inget nggak?
Yang kalau ke mana-mana, dia tuh selalu diantar sama anak yang ganteng itu kan?
Itu kan teman akrab mama, Pa.
Jadi Andin menikah dengan anak itu?
Jadi menurut Rosa, anaknya yang ganteng yang suka jemput dia itu sekarang udah meninggal.
Jadi Andin itu nikah sama kakaknya.
Mama ikut sedih sih lihat Rosa.
Ya, dia kehilangan anaknya.
Papa tahu lah gimana rasanya kalau ibu kehilangan anaknya, ya kan?
Dunia itu memang sempit ya.
Ternyata cuma deket-deket.
Ya udah kapan-kapan. Nanti Mama ajak Rosa untuk kita makan sama-sama.
Ya. Boleh, Pa.
Mama sih belum sempet telepon dia.
Tapi kalau memang Papa mau kita makan sama-sama.
Mama nggak makan. Aduh.
Sayang, udah, udah.
Udah lompat-lompatnya.
Lompat-lompat nanti jatuh sayang.
Mama kan udah gede nih.
Masa mama lompat-lompatan sih kayak kamu?
Kamu jangan ngajarin yang aneh-aneh ya.
Aku yang diajakin sama Rena kok.
Stop nggak? Stop, stop. Udah.
Udah ya, stop ya, stop ya, stop.
Papa tuh gak seru, sayang.
Ya kan? Gak seru kan papa kan?
Iya, Papa nggak.
Nak, udah, nak, udah, stop, stop.
Saya kan udah bilang tadi.
Jatuh kan sekarang?
Main-mainnya besok lagi ya.
Besok semuanya akan terbukti, Nin.
Kalau anak kamu itu masih hidup.
Kalau Reina adalah Nindi.
Dan kalau makam Nindi itu adalah makam kosong.
Yang direkayasa sama Mama Sarah.
Saya penasaran, Din.
Kamu akan bahagia atau takut.
Mengetahui semua kebenaran ini.
Tapi jujur saya berharap nih.
Kalau saya sudah salah menilai kamu selama ini.
Kamu memang benar-benar nggak tahu kalau anak kamu tuh dibuang ke panti asuhan.
Dan belum meninggal.
Tidur. Tidur, nggak usah senyum-senyum.
tidur gak usah senyum senyum
Apa yang harus
Gue lakukan. Biasanya gue.
Selalu ada jalan keluar. Tapi sekarang.
Sekarang gue bener-bener bingung.